Sekarang saatnya kita berbicara tentang liburan, di mana liburan juga sudah bagi anak-anak ini sudah mulai ya.
Apalagi anak anak yang habis ujian begitu, liburnya juga cukup panjang sampai bulan Januari tahun depan, di awal Januari.
Dan ini kalau misalnya Anda yang akan mengajak liburan buah hati Anda ataupun keluarga Anda.
Ada sebuah kampung kecil yang ada di Kabupaten Blitar, Jawa Timur yang menawarkan konsep wisata edukasi ikan gurame.
Waduh, itu enak.
Ini seru nih.
Nah, ini mulai pembelajaran budidaya gurami hingga sajian olahan serba gurami tersedia di kampung wisata gurami ini.
Nah, bagaimana keseruan berwisata di Kampung Gurami? Berikut liputannya.
Inilah lokasi Kampung Gurami Seduri yang terletak di Dusun Seduri, Kecamatan Wonodadi, Blitar.
Begitu datang, pengunjung harus melewati replika mulut raksasa gurami.
Di sini, pengunjung bebas berkeliling menikmati suasana asri ataupun bersuah foto ria di berbagai
Spot yang disediakan pengelola wisata.
Lokasi wisata di pinggiran Kabupaten Blitar ini sangat cocok untuk berlibur bersama keluarga.
Selain berwisata, pengunjung dapat mengenal budidaya gurami.
Selain liburan bisa makan-makan di sini, terus bisa tahu budidaya ikan gurame itu gimana.
Selain itu juga.
Pemilik wisata Kampung Gurami Seduri sengaja menghidupkan kembali kampung yang dikenal sebagai penghasil gurami sejak lebih dari seabad lalu itu.
Kampung Gurami ini dibentuk oleh sekelompok masyarakat dusun setempat dan kini telah berkembang menjadi lokasi wisata edukasi.
Gurame merupakan kehidupan masyarakat Seduri.
Jadi ketika disebut nama gurami, maka seluruh masyarakat Seduri akan merasa bahwa itu adalah saya.
Maka ini adalah ikonik.
Kampung Gurami juga memanjakan pengunjung dengan tawaran kuliner beragam cita rasa ikan gurami.
Sajian dapat dinikmati di lokasi ataupun dibawa pulang.
Harganya juga sangat terjangkau.
Seporsi hanya Rp65.000 sampai Rp85.000 bergantung pada ukuran gurami.